Proyek KTP elektronik dilatar belakangi sistem pembuatan KTP konvensional Indonesia yang memiliki sejumlah kelemahan.
Sistem lama memungkinkan seorang warga bisa memiliki lebih dari satu KTP.
Serta belum terhimpunnya data kependudukan di seluruh Indonesia.
Lalu apa sebenarnya manfaat dan juga keunggulan dari KTP elektronik dibandingkan dengan kartu penduduk konvensional? Berikut.